Buah ketekunan dan kedisiplinan berlatih, Alvin Alfarisi.
Paskibraka perwakilan Provinsi Sumatera Barat ini akhirnya sukses.
Menjalankan tugas sebagai pengerek bendera merah putih.
Pada upacara peringatan detik-detik proklamasi ke-78 kemerdekaan RI di Istana Merdeka.
Tentunya beda ya, Kak. Kalau di bendera latihan itu.
Maksudnya itu udah sering dipakai gitu.
Jadi udah nyatu lah sama diri kan.
Terus tapi kalau bendera pusaka ini pertama kali megang.
Di situlah agak deg-degan sedikit.
Tapi alhamdulillah lancar dan terkibarkan dengan baik.
Berada di kelompok 8 tim Indonesia Maju.
Alvin mengaku ada tantangan tersendiri.
Saat melakukan pengaitan bendera merah putih pada Kamis pagi.
Tantangan tersendiri tadi ada, Kak, waktu masukin kayu ke dalam.

Saat masukin kayu itu tadi.
Di kayu itu agak keras.
Terus belum terlalu masuk semuanya.
Terus udah dipaksain kayunya masuk duluan.
Jadi agak keliru di situ dikit, Kak.
Tadi itu mungkin agak sedikit.
Apa namanya, deg-degan juga.
Jadi ditenangin lagi hatinya.
Terus masukin balik lagi.
Baru akhirnya masuk deh.
Akhirnya selesai juga.
Masuk juga ke dalam tali.
Tingkat kelenturan tali pengait bendera yang kerap dipakai saat latihan.
Dinilai berbeda kondisinya dengan bendera merah putih.
Yang hanya dipakai pada saat upacara berlangsung.
Tentang pengaitan itu sebetulnya.
Teknisnya saja sebetulnya.
Teknis tentang pelepasan dan untuk mengaitkan.
Kita sudah berikan semua.
Cuma ini kan benderanya tidak pernah.

Merah putihnya.
Karena saat ini.
Saat yang kita lakukan itu.
Yang dicoba adalah benar latihan.
Nah, mungkin kaget dia.
Ini kok agak keras.
Nah, yang kita latihkan mungkin.
Adik-adik ini agak gugup.
Tapi itu tidak.
Masih dalam batas-batas yang normal sih.
Sebetulnya. Kayu sebenarnya dari kayu itu.
Dari kayu yang diikatkan dengan talinya.
Dan itu ada apa?
Ada lubangnya untuk mengkaitkan itu.
Sehingga tidak lepas dia.
Kan ada cantolan kayunya.
Bagi Alvin, menjadi pengerek bendera di hari istimewa.
Yaitu ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Adalah sebuah hadiah besar.
Sekaligus kesempatan membanggakan.
Yang hanya ia rasakan satu kali dalam seumur hidupnya. Indrayani Laksmi, Imam Muhairib, Jakarta.